Mantan Menteri Pemuda dan juga Olahraga Imam Nahrawi resmi ditahan oleh Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK.
Sebelumnya ia telah ditetapkan sebagai tersangka kasus dugaan suap penyaluran dana hibah KONI.
Jumat pagi pukul 10 waktu Indonesia Barat, Imam Nahrawi memenuhi panggilan KPK untuk menjalani pemeriksaan.
Usai pemeriksaan selama sekitar 8 jam, Jumat sore, Imam Nahrawi keluar gedung KPK dengan mengenakan rompi oranye tahanan KPK.
Imam akan ditahan selama 20 hari guna kepentingan pemeriksaan.
Sudah dimintai keterangan sebagai tersangka dan sebagai warga negara tentu saya harus mengikuti proses hukum yang ada. Dan saya yakin hari ini takdir saya dan semua manusia akan menghadapi takdirnya. Demi Allah, Allah itu maha baik dan takdirnya tak pernah salah.
Karenanya doakan saya mengikuti proses hukum yang sedang saya jalani ini dan semoga semuanya berjalan dengan baik dan Indonesia tetap menjadi NKRI yang kita cintai.
Dan kita langsung ke gedung KPK, sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, ada Adea Fitriana di sana.
Dea, selamat malam. Imam Nahrawi telah diperiksa dan juga telah ditahan oleh KPK.
Apa sebetulnya pertimbangan dari KPK sampai kemudian menahan Imam Nahrawi?
Ya, selamat malam Reinhardt. Benar sekali bahwa setelah diperiksa selama 8 jam oleh KPK, akhirnya Imam Nahrawi resmi ditahan oleh pihak Komisi Pemberantasan Korupsi.
Ia tadi keluar dari gedung KPK sekitar pukul 18.15 sudah menggunakan rompi oranye tahanan KPK.
Kepada awak media ia sempat mengatakan sejumlah hal terkait dengan penahanannya pada hari ini.
Salah satunya adalah ia akan kemudian mengikuti proses hukum yang ada dan menurutnya ini merupakan takdir yang harus ia terima. Terkait dengan substansi perkara dan sejumlah tuduhan atau sangkaan yang kemudian dialamatkan kepadanya.
Dalam penyidikan atau dalam pemeriksaan memang atau dalam fakta persidangan ini nama Imam Nahrawi sering kali disebut begitu menerima aliran dana dari salah satunya korupsi dugaan suap penyaluran dana hibah Kemenpora kepada KONI.
Dan terkait hal ini tadi Imam Nahrawi enggan untuk menanggapi hal tersebut.
Pernyataan yang lebih panjang begitu kami dapatkan dari pengacara Imam Nahrawi yakni Susilo Aribowo.
Ia mengatakan bahwa dalam
Pemeriksaan kali ini Imam Nahrawi dicecar 20 pertanyaan oleh penyidik KPK. Sejauh ini pertanyaan yang dialamatkan kepada Imam Nahrawi masih seputar tupoksi Imam Nahrawi yang sempat menjabat sebagai Menteri Pemuda dan Olahraga.
Dan terkait dengan konfirmasi konfirmasi yang apakah mengenal Sekjen KONI yang saat ini sudah divonis bersalah, apakah mengenal Bendahara Umum KONI yang juga sudah divonis bersalah dalam kasus ini.
Reinhardt, dalam pemeriksaan kali ini memang belum ada keterangan resmi dari pihak KPK terkait dengan apa yang sebenarnya menjadi alasan atau dasar penahanan dari Imam Nahrawi.
Karena kita tahu bahwa Imam Nahrawi ini baru pertama kali pada hari ini diperiksa sebagai tersangka.
Tadi kuasa hukumnya Susilo Aribowo pun mengatakan bahwa sebenarnya apa dasar dari KPK untuk menahan Imam Nahrawi.
Karena kita tahu Imam Nahrawi sudah mundur dari jabatannya sebagai Menpora dan berjanji akan kemudian kooperatif dalam menjalani pemeriksaan.
Namun sepertinya KPK punya pertimbangan lain dalam hal ini karena kita tahu juga bahwa asisten pribadi Menpora.
Yakni Miftahul Ulum sudah diperiksa sebagai tersangka lebih dulu pada pertengahan September lalu dan kemudian juga sudah ditahan di 20 hari ke depan guna kepentingan penyidikan.
Dalam kasus ini, KPK menduga Imam Nahrawi total mendapatkan aliran dana senilai 26,5 miliar rupiah yang ia terima dari 2014 hingga 2000.
Ada uang yang kemudian ia terima sendiri, ada juga melalui perantara yakni asisten pribadi dari Imam Nahrawi yakni Miftahul Ulum.
Dalam hal ini KPK menduga tidak hanya soal penyaluran dana hibah KONI, namun juga KPK menduga Imam Nahrawi mendapatkan penerimaan-penerimaan lain terkait jabatan yang pernah ia duduki.
Salah satunya adalah Ketua Dewan Pengarah Satuan Pelaksana Program Indonesia Emas atau Satlak Prima.
Jabatan Menpora yang sempat ia duduki.
Adea, ke depan apakah sudah ada jadwal atau mungkin informasi dari KPK soal rencana mungkin memanggil sejumlah saksi atau mungkin nama-nama lain yang berkaitan dengan kasus dana hibah KONI yang melibatkan mantan Menpora Imam Nahrawi?
Iya, bicara soal saksi atau pendalaman terkait kasus ini sebenarnya memang sudah terjadi atau dilakukan.
Oleh KPK dalam beberapa waktu terakhir.
Dalam minggu ini saja ada mantan Sesmenpora Alfitra Salam yang diperiksa oleh KPK.
Kemudian ada Gatot Dewa Broto, Sesmenpora saat ini yang juga sempat diperiksa oleh KPK.
Memang pemeriksaannya bila kita lihat dalam satu minggu ini memang cukup intensif untuk mendalami terkait dengan dana atau penyaluran dana hibah Kemenpora kepada KONI begitu.
Karena kita lihat juga dalam fakta persidangan yang ada ini sejumlah nama disebut begitu, salah satunya adalah yang saat ini baru hari ini ditahan oleh KPK, yaitu mantan Menpora Imam Nahrawi.
Kita tahu dalam sidang pada Maret 2019 lalu ini jaksa penuntut umum ini sempat membeberkan ada satu daftar yang berisikan inisial dan juga berisikan berapa aliran dana yang kemudian mengucur kepada inisial tersebut.
Jaksa menduga ini merupakan daftar pembagian fee yang kemudian disepakati oleh Kemenpora dan juga KONI terkait dengan untuk memuluskan proses pencairan dana hibah kepada KONI tahun anggaran 2000.
Dalam daftar tersebut, Reinhard, ada inisial M yang kemudian jaksa ini mengkonfirmasi kepada Sekretaris Bidang Perencanaan dan Anggaran KONI Suradi yang pada saat itu menjadi saksi untuk Sekjen.
KONI Ending Fuad Hamidi mengatakan bahwa sebenarnya siapa inisial dari M ini, dan kemudian Suradi yang memang diduga ini membuat daftar tersebut atas arahan Sekjen KONI mengatakan bahwa ia sebenarnya tidak mengetahui persis siapa inisial M tersebut, namun ia menduga itu adalah menteri yang dimaksud adalah Menpora yang pada saat itu dijabat oleh Imam Nahrawi.
Pada saat itu dalam catatan yang kemudian dibuka oleh jaksa ini inisial M diduga menerima
1,5 miliar rupiah. Ini cukup besar kalau kita bandingkan dengan total penerimaan fee yang 3,4 miliar. Ini artinya hampir setengah dari fee yang disepakati ini mengalir kepada inisial M yang diduga oleh Suradi ini merupakan Menteri Pemuda dan Olahraga pada saat itu, yakni Imam Nahrawi.
Kita nantikan, Reinhardt, bagaimana pendalaman yang dilakukan oleh KPK selanjutnya setelah menahan kedua tersangka baru, yakni Imam Nahrawi dan juga asisten pribadi.
Baik, terima kasih Adea Fitriana langsung dari gedung KPK di Jakarta.